El Clasico tidak hanya syarat akan gengsi kedua tim besar di Liga Spanyol ini.
Tapi juga rivalitas antar kedua pemain utama mereka.
Siapa lagi kalau bukan Cristiano Ronaldo dan Lionel Messi.
Siapa yang lebih unggul secara data? Berikut mari kita lihat bersama.
Kita akan menyaksikan data berikut ini. Kalau kita perhatikan memang dari kedua tim.
Dari mana data tersebut kita hitung bahwa mereka sudah memainkan 36 dan 28 laga.
Ini adalah pertemuan di antara keduanya.
Dan dari laga ini ialah Ronaldo berhasil membawa Real Madrid 8 kali menang.
Sementara Lionel Messi sudah membawa Barcelona 16 kali menang melawan Real Madrid pada El Clasico.
Seperti itu. Sementara hasil seri itu diraih 8 kali oleh Messi dan Cristiano Ronaldo 6 kali kekalahan.
Tentu saja lebih banyak memang dialami oleh Messi.
Tapi kalau kita perhatikan.
Bahwa dari rasio kemenangan ini ternyata memang masih membuktikan bahwa Lionel Messi.
Jika kita bandingkan dengan seluruh laga yang dimenangkan.
Dan itu menunjukkan bahwa untuk data pertama, Lionel Messi jauh lebih unggul.
Baik, kita beralih ke data berikutnya.
Data berikutnya ini akan menunjukkan kepada Anda ialah bagaimana dari 36 kali bermain di La Liga,
Messi ternyata berhasil menghasilkan 24 gol.
Sementara Ronaldo menghasilkan 17 gol dari 28 kali bermain.
Dan kalau kita perhatikan memang dari data ini menunjukkan bahwa sebenarnya akurasi gol yang dilakukan.
Atau yang dimiliki oleh Cristiano Ronaldo jauh lebih tinggi dibandingkan oleh Lionel Messi.
Berarti dari data ini menunjukkan bahwa konversi shot yang menjadi gol dimenangkan oleh Cristiano Ronaldo.
Selanjutnya, berarti skornya sudah 1-1 ya.
Selanjutnya kita perhatikan data berikutnya yang kami miliki juga.
Bahwa kita juga harus melihat bahwa di samping gol yang mampu dihasilkan dan juga mungkin akurasi yang dimiliki oleh kedua pemain.
Kontribusi lain bagi tim juga kita akan membandingkan dari data ini.
Kita akan melihat bagaimana bahwa dari 36 kali bermain bersama Barcelona dan Cristiano Ronaldo bermain sebanyak 28 kali.
Ternyata Lionel Messi jauh lebih banyak menciptakan peluang bagi terjadinya gol bagi Barcelona.
Yaitu dengan 65 kali kesempatan untuk diciptakan.
Dan asis, dia mampu membuat asis sebanyak 13 kali yang tentu saja mampu dikonversi menjadi gol.
Sementara Cristiano Ronaldo hanya menciptakan satu assist sepanjang 28 kali dia bermain dan hanya 14 kali menciptakan peluang lainnya bagi rekan timnya.
Tentu saja ini seperti menunjukkan bahwa sebenarnya Ronaldo dapat dikatakan minim kreativitas untuk menciptakan peluang menghasilkan gol.
Dan dari data ini,
Kita mengetahui bahwa dari keseluruhan data ini kita akan rangkum bahwa sebenarnya boleh saja Cristiano Ronaldo menang pada perolehan gelar individu seperti itu ya.
Tetapi sebenarnya kalau kita perhatikan bagaimana dari seluruh laga yang mampu dimainkan menunjukkan bahwa Messi mampu menang 16 kali dalam semua El Clasico dengan 24 gol dan assist 13 kali.
Sementara CR7 baru menang 8 kali, mencetak 17 gol dan 1 assist.
Messi mungkin memang boleh jadi ada di peringkat kedua dalam perebutan trofi individual.
Tapi untuk
Laga El Clasico ternyata Messi masih rajanya.
Kita bikin mahkota.
Dari data ini menunjukkan bahwa sebenarnya Messi masih rajanya untuk pertandingan El Clasico.
Dan tetapi memang nggak akan mutlak juga apakah dengan begitu menterengnya data Lionel Messi pada sejumlah pertemuan yang mereka hadapi.
Apakah juga akan sekaligus membuat laga ini akan dimenangkan oleh Barcelona?
Dan untuk itu di studio kami juga sudah hadir dua pandit sepak bola yang akan membahas laga klasik ini lebih dalam lagi.
Kita sambut yang pertama ini dari sisi.
Madrid ada Kang Jalu, selamat datang.
Di sini juga ada Coach Justin.
Baik, kalau kita perhatikan ya.
dari data tadi setuju enggak ada yang enggak setuju enggak
Bahwa Messi ternyata jauh lebih superior dibandingkan Cristiano Ronaldo.
Kalau kita bicara data itu sudah tidak bisa dipungkiri ya.
Jadi data itu sudah menjelaskan apa namanya, bukan masalah berjalan pertandingan.
Tapi data antara kedua pemain ini dan jelas Messi is still the king.
Tapi kan kalau menurut saya dalam satu tahun terakhir ini, 1,5 tahun terakhir lah.
Gelar Messi tambahnya 1, Ronaldo nambahnya 5.
Ya, ini kan kita lihat berbicara kolektivitas tim, bukan hanya personal. Baik.
Kolektivitas tim ya, berarti mungkin ini psywar juga yang ingin ditunjukkan oleh kubu Real Madrid ya dalam laga.
enggak saya side war ke dia aja
Baik, kalau kita perhatikan juga laga ini juga sangat kental dengan isu Catalunya Merdeka.
Anda menilai bahwa ini akan menjadi penambah tensi pertandingan sendiri?
Ya kalau saya melihat bahwa tensi memang nggak usah ada referendum Catalonia pun.
Sebenarnya pertandingan ini pasti akan sangat panas.
Karena memang ada.
Kaum Katalan sendiri memang dikenal sebagai anti dari kaum ibu kota.
Jadi saya rasa ada referendum atau tidak ada, pertandingan ini pasti akan tensi panas.
Itu mungkin hanya tambahan katalisator saja.
Baik, bagaimana dengan kubu Barcelona?
Kalau saya bilang mau main di mana pun tidak begitu penting ya.
Karena sejarah sudah membuktikan mau main di kandang atau tandang mereka bisa saling mengalahkan.
Dan kalau kita bicara soal referendum, ini hanya formalitas.
Dan saya rasa setelah ibu kota.
Menjelaskan bahwa tidak ada isu pemekaran sama sekali.
Saya rasa untuk sebagian besar dari rakyat Katalan juga kasus ini sudah selesai.
Marilah kita fokus ke sepak bola.
Iya, politik ditinggalkan dulu ya.
Baik, karena kita fokus ke sepak bola, kita juga harus perhatikan bahwa sebenarnya Madrid bisa dikatakan pada musim ini agak kalah di start seperti itu.
Banget ya diakui ya.
Apa sih faktornya?
Ya pertama memang Zidane menurut saya tidak melakukan pembelian yang apa namanya pembelian strategi transfer pemain yang jitu.
Dibandingkan Barcelona yang menurut saya mendatangkan pemain yang memang sesuai kebutuhan Ernesto Valverde.
Bayangkan saja James Rodriguez dan juga Alvaro Morata yang pada musim lalu selalu menjadi pengganti yang sepadan bagi Karim Benzema maupun Gareth Bale.
Atau juga Isco memang seperti dilepas begitu saja.
Zidane terlalu percaya para pemain mudanya.
Yang kedua adalah faktor Ronaldo yang menurut saya kelelahan setelah Piala Eropa, kemudian juga tidak bermain pada 4 laga awal La Liga.
Dan menurut saya ini membuat tune in-nya Real Madrid menjadi terlambat.
Baik, Anda setuju dengan data ini?
karena kalau kita melihat
Juga Barcelona sebenarnya cukup superior.
Walaupun tanpa Neymar, kalau tadi kan alasannya banyak pemain yang nggak bisa.
Tapi Barcelona tanpa Neymar, tanpa Dembele tetap superior juga di La Liga.
Maka dari itu saya sedikit setuju.
Sedikit setuju ya.
Karena menurut saya perubahan yang signifikan terjadi di Barcelona adalah pergantian pelatih.
Bukan hanya pemain.
Karena kalau kita lihat Dembele memang dibeli dan memiliki peran cukup penting.
Akan tapi dia cedera sekarang dan performa Barca tidak terlalu tergantung oleh dia.
Minggu lalu Busquets yang digadang-gadang sebagai pemain penting.
Minggu lalu digantikan menang juga 5-0.
Nah, sekarang kalau saya melihat.
Strategi yang diterapkan oleh Valverde ini lebih luas.
Jadi variasi tidak hanya dari sayap kiri yang dulu dihuni oleh Neymar.
Sekarang juga dari sayap ke kanan.
Walaupun tidak ada Dembele, masih ada Semedo ataupun ada beberapa pemain yang ya Sergi yang bisa bermain di sayap kanan.
Jadi serangan variasi serangan ini jauh lebih variatif.
Suarez yang sering kali ke kiri atau ke kanan membuka ruangan untuk Messi.
Cuman salah satu kekurangan Barca adalah mereka tidak memiliki banyak pemain kreatif.
Maka dari itu saya harap Coutinho Januari akan datang.
Tapi menurut saya aja walaupun tidak ada pemain kreatif.
Tapi setidaknya Ernesto Valverde ini sudah mengembalikan terah Barcelona yang berfilosofi bermain dari bawah. Ya,
Kita bayangkan saja musim lalu ketika dipegang Enrique.
Bolanya sudah pasti dari belakang langsung ke trio MSN.
Sebenarnya kali ini bisa dibangun dari bawah langsung ke depan.
Menurut saya walaupun tidak pemain kreatif, tapi setidaknya kolektivitas.
Barcelona sudah terbangun.
Sorry, ditambah satu, mereka akhirnya memiliki seorang pemain real box to box dalam sosok Paulinho.
Tapi saya di sini, Coach Justin, saya setuju dengan data tadi.
Tapi sebagai tim tuan rumah begitu kan, kalau kita perhatikan agak setuju dengan Barcelona.
Ini artinya sudah menyerah di awal, sudah lempar handuk.
Bukan faktor Zidane gimana?
Gini, kalau masalah memuji kan wajar, kita menganalisis.
Enggak, saya mau uji Barcelonanya.
Kemudian Valverde karena memang menyentuhkan.
Tapi sementara Zidane sendiri ini memang.
Menurut saya walaupun dari segi taktik belum ada yang baru.
Tapi saya rasa dengan modal keberhasilan menjadi juara di Piala Dunia antar klub akan menghadirkan atmosfer tersendiri pada laga kali ini.
Tentu dengan selisih poin yang sangat jauh.
Kemudian kita tahu bahwa semalam Atletico Madrid pun mengalami kekalahan.
Ini menjadi kesempatan besar bagi Real Madrid untuk memangkas jarak dengan tim-tim di atas.
Untuk saya, kalau saya jadi Zidane, saya akan cemas walaupun jadi juara antar klub.
Karena kita lihat dari skor, dari sisi permainan mereka tidak mendominasi yang selayaknya harus didominasi.
Maka dari itu kalau saya bilang PR Madrid ini belum selesai.
PR Zidane belum selesai.
Dia masih belum bisa menutupi kesalahan atau kekurangan yang dimiliki oleh Madrid so far.
Sementara mereka malam ini harus bertemu dengan klub yang lagi naik daun.
Baik, kalau gitu kita lihat juga bagaimana sebenarnya performa di antara kedua pemain penyerang.
Kita akan melihat Benzema dan Suarez.
Kalau dari Coach Justin melihat bagaimana performa kedua tim ini?
Kalau tahun
Dua pemain ini maksud saya.
Saya rasa semua orang yakin, bahkan Jalu pun juga yakin bahwa Suarez lebih on fire.
Walaupun menurut saya pada saat dia apa namanya dalam peak form.
Benzema adalah salah satu striker terbaik.
Tapi salah satu kemunduran dari Madrid musim ini itu juga berkat tidak performnya Benzema.
Dan tidak ada lapis kedua.
Sehingga Zidane harus lebih fleksibel menempatkan Ronaldo sebagai striker.
Asensio ataupun Isco di sayap.
Baik, itu datanya juga bisa kita saksikan, misalnya dari gol juga terlihat bahwa Karim Benzema jauh kalah oleh Luis Suarez.
Bagaimana Bung Jalu? Apa yang harus dilakukan?
Ya, kita lihat memang Karim Benzema ini walaupun kalah dari segi gol.
Tapi dia memang dalam beberapa musim terakhir dia menjadi tim pemain pelayan ya.
Chance created-nya dia lebih banyak.
Tapi memang menjadi masalah seperti dikatakan Coach Justin bahwa Madrid ini butuh lebih tajam di lini depan.
Ya, ini yang memang harus diharapkan.
Jadi saya rasa semoga saja tensi El Clasico ini.
Mengembalikan bahwa apa membuat kesadaran Benzema untuk bawa dirinya seorang striker itu muncul.
Jadi dengan demikian dia tidak lagi membuang-buang peluang dan juga bisa membantu rekan-rekannya.
Jadi cuma bisa ngarep aja.
Karena segala usahanya sudah dilakukan.
Baik, mungkin usahanya dari lini belakangnya kali, Coach ya.
Tapi kita lihat dulu Isco di Real Madrid. Apakah kira-kira dia bisa mendukung harapan tadi yang dikatakan harapan Benzema?
Kalau saya melihat bahwa dengan terpilihnya Isco sebagai pemain terbaik Real Madrid bulan Desember ini membuktikan bahwa peran dia sangat vital.
Namun akan menjadi hal yang sangat apa namanya akan menjadi dilema tersendiri bagi Zidane.
Karena kondisi Gareth Bale pun akan sudah membaik pada laga kali ini.
Jadi saya rasa Isco lebih pantas untuk dikedepankan pada laga kali ini.
Karena dengan pengalamannya dia, dengan apa namanya kemampuan yang lebih fit dibandingkan Bale yang baru sembuh dari cedera.
Isco bisa menjadi pembeda dan menjadi pelayan bagi Ronaldo maupun Benzema.
Salah satu plus point yang dimiliki oleh Madrid di atas Barcelona adalah mereka memiliki beberapa pemain yang bisa mengatur permainan serangan.
Modric, Isco, bahkan seorang Kroos.
Sementara Barca lebih tergantung oleh Iniesta dan Messi.
Praktis hanya kedua pemain ini.
Beruntung Paulinho sekarang datang.
Maka dari itu pertarungan ini akan terjadi di lini tengah.
Tapi saya lebih unggulkan dari sisi strategi lebih ke Barca.
Karena filosofi yang tadi dijelaskan oleh Jalu itu sudah pelan-pelan kelihatan.
Masih belum tiki taka, belum gaya Pep.
Tapi sudah kelihatan dalam arti short passing.
Kombinasi antar tiga pemain banyak terupas.
Bahkan sering kali Messi tidak selalu melakukan shot on goal.
Jadi untuk saya dari sisi strategi lebih unggul Barcelona musim ini.
Termasuk dari Paulinho juga akan lebih unggul di tengah dibandingkan Isco.
Jadi kalau di awal musim saya termasuk salah satunya yang masih meragukan kemampuan Paulinho.
Tapi ini yang berkat Valverde dia bisa memanfaatkan kapasitas dia.
Which is dia selalu muncul di kotak penalti satu.
Dia sangat kuat juga dengan bola-bola atas.
Dan dia juga masih membantu defense dengan fisiknya yang sangat kuat.
Jadi Ya, kalau saya
Melihat memang Pak Casemiro ini wajib mewaspadai Paulinho.
Karena apa memang?
Posisinya agak mirip ya.
karena berhadapan hadapan head to head
Dan kemudian Barcelona itu tidak punya gelandang pekerja yang tangguh yang berani adu fisik dengan pemain lawan.
Dan itu ada di sisi Paulino.
Dan dia itu terbukti bahkan dengan jumlah 6 gol ini lebih di atas jumlah gol Ronaldo bahkan.
Berarti kalau dilihat bahwa pertarungan lini tengah memang sangat menjadi kunci ya.
Tapi juga di sisi lain di lini belakang misalnya.
Dua center back, kita sebut saja Ramos dan Pique.
Di dalam hal ini mungkin kendala lebih dimiliki oleh Pique.
Karena Umtiti tidak bisa bermain.
Anda melihat bagaimana Pique mengemban tugas sebagai center back.
Terlebih dia harus bermain bersama Vermaelen walaupun performa Vermaelen juga sudah mulai membaik.
Apakah cukup efektif untuk membendung serangan di
Sebenarnya nggak ada pilihan.
Karena ini salah satu kesalahan yang dilakukan oleh manajemen Barcelona.
Mereka tidak membeli lapis dua yang memadai.
Jadi pada saat Umtiti cedera, bahkan Umtiti untuk saya pun juga bukan pemain yang selalu performanya konsisten.
Jadi mau tidak mau memainkan Vermaelen.
Beruntung 2-3 match terakhir prestasinya cukup bagus.
Cuma yang jadi masalah dengan yang harus diwaspadai oleh Barcelona lini belakang.
Barcelona adalah speed yang dimiliki oleh Ronaldo maupun Benzema.
Itu berkali-kali menjadi masalah.
Tapi saya rasa itu bisa diatasi jika mereka bermain lebih taktis dengan empat.
Center back. Center back. Ya. Yes.
Sebenarnya Barcelona sendiri masih ada sosok Javier Mascherano ya. Ini.
Itu lebih lambat lagi.
Tapi setidaknya dia punya gini, dia punya apa? Punya hasrat sangat besar untuk bisa tampil pada La Liga terakhirnya.
Karena kita tahu bahwa Januari mendatang dia sudah pasti akan dilepas oleh Barcelona.
Tentu dia pasti akan berjibaku untuk bisa bermain dan memberikan kemenangan bagi Barcelona pada laga kali ini.
Tapi apakah memang peluang mungkin Real Madrid di tengah back tengahnya yang tidak optimal seperti itu?
Mungkinkah serangan dari Marcelo dan Kroos juga akan mengacak-acak mungkin lini pertahanan dimiliki oleh Barcelona?
Iya, kalau saya memang demikian dengan Marcelo dan juga terutama Marcelo ya di kiri.
Karena kita tahu bahwa Ronaldo sekarang bermain lebih ke center forward.
Sehingga mobilisasi dari sisi kiri penyerangan Madrid dimulai oleh Marcelo.
Tapi ini juga menjadi titik lemah yang bisa dieksploitasi oleh Lionel Messi.
Karena kita tahu Marcelo kerap beberapa kali terlambat untuk melakukan backup ke belakang.
Sementara Casemiro pun pada musim ini bermain tidak terlalu baik seperti musim lalu.
Jadi saya rasa akan PR besar adalah bahwa sisi kiri pertahanan Madrid ini bisa dieksploitasi oleh Barcelona.
Sebenarnya kalau saya bilang pada saat Anda memiliki seorang wingback kiri atau kanan yang memiliki speed yang sering kali membantu serangan.
Itu bisa ditutupin oleh positioning dari center back.
Nah, di sini bisa dibilang Zidane kerap gagal untuk melakukan itu atau tidak memberikan instruksi yang jelas.
Atau pemainnya kekeh tidak mengikuti instruksi yang dilakukan oleh Madrid.
Karena center back yang melakukan serangan itu tidak hanya di Madrid.
Banyak klub memiliki center back seperti wing back seperti itu.
Baik, kita melihat juga sekarang bagaimana perakiraan formasi yang dimiliki oleh kedua tim.
Kita mungkin akan ke tim tuan rumah terlebih dahulu.
Kita perhatikan bahwa seperti apa sebenarnya strategi utama yang mungkin harus dilakukan oleh Madrid.
Apakah tetap melakukan high press dan kemudian melakukan counter attack seperti itu atau ada peluang lain?
Kalau saya melihat bahwa Zidane dengan permasalahan yang terjadi dalam musim ini.
Saya rasa harus bermain lebih sabar.
Jangan bermain terlalu atraktif melawan Barcelona.
Karena ada Ronaldo yang menurut saya bisa mengeksploitasi dengan kecepatannya di lini belakang.
Saya setuju dengan pola ini.
Tapi ini sebenarnya dengan pola 4-4-2 diamond ya.
Isco agak bermain lebih di belakang Benzema dan juga Ronaldo.
Kemudian ada Casemiro.
Jadi saya rasa ini adalah formasi terbaik Real Madrid tanpa menafikan peran Gareth Bale yang mungkin akan bisa menjadi joker pada babak kedua.
tapi beberapa kali juga madrid menunjukkan pola permainan empat satu dua tiga

Akan ada perubahan pola formasi seperti itu juga menghadapi Barcelona?
atau justru pola itu justru tidak efektif menghadapi barcelona
Saya pasti Casemiro akan bermain lebih ke dalam ya.
Seperti dikatakan tadi 4-1-2-1-2 ya.
Karena itu pola 4-4-2 diamond bahwa poros serangan Real Madrid akan ada di tiga gelandang kreatif yang dikatakan Coach Justin. Baik.
Coach Justin, Anda melihat strategi ini sebenarnya menjadi titik lemahnya di sisi mana?
Kalau saya sih melihat dari sisi Carvajal dan Varane, Anda sendiri melihat seperti apa?
saya melihat dari sisi carvalho dan varane anda sendiri melihat seperti apa
Dari Varane dan Marcelo lebih sisi lemah yang bisa dipenetrasi.
Mereka hanya bermain dengan satu DM, untuk saya itu agak tricky.
Kenapa? Pada saat Anda bermain dengan satu DM seperti yang dilakukan oleh Busquets.
Tidak ada masalah. Sorry, DM ini tidak memiliki peran pada saat lawan melakukan counter lewat bola-bola atas.
Tapi kita tahu bahwa Barcelona nyaris tidak pernah bermain dengan bola atas.
jadi akan lebih pinter jika menempatkan dengan dua dem bukan satu dem
jadi akan lebih pinter jika menempatkan dengan dua dem bukan satu dem

Dalam arti mereka lebih fokus ke serangan.
Nah, kalau kita tidak bicara high press, akan sangat bodoh kalau Madrid bermain dengan full high press.
Yang terjadi adalah paling 3-4 pemain yang melakukan high press.
Yang lain bermain zonal di lini tengah. Itu akan lebih safe.
Dan saya rasa itu akan dilakukan oleh Zidane.
Baik, itu akan dilakukan oleh Zidane.
Sementara itu juga akan melihat bagaimana dengan perakiraan formasi yang dimiliki oleh Barcelona. Sekarang kita perhatikan, ya kalau kita perhatikan memang Barcelona tadi Coach Justin sudah
Sudah mengatakan bahwa akan bermain dengan bola-bola pendek seperti itu ya.
Tapi apakah memang sisi kanan Madrid itu cukup mampu untuk dieksplorasi oleh Barca melihat materi pemain yang mereka miliki saat ini?
Kalau saya lebih kalau kita bandingkan Semedo sama Sergio Roberto.
Sergio lebih bertahan dan Semedo lebih menyerang.
Sayap kanan lebih hidup pada saat Semedo bermain.
Tapi ini sekali lagi pilihan dari kiper.
Dan salah satu plus point yang dimiliki Barca tahun ini adalah Ter Stegen lagi dalam peak performanya.
Dan untuk semua klub besar sangat penting bahwa mereka memiliki kiper bagus. Nah,
Dan posisi ini sih kalau saya bilang sangat layak ya.
Saya lebih baik bermain dengan 4-4-2, Paulinho mundur ke belakang.
Daripada memaksakan memasangkan seorang winger seperti Denis Suarez atau Deulofeu yang sudah berkali-kali terbukti tidak memiliki kontribusi sama sekali.
Tapi ada harapan biasanya.
Menunjukkan bahwa Sergi Roberto yang akan lebih ke depan menggantikan Rakitic, sementara posisinya diisi oleh Semedo.
Anda melihat itu sebagai salah satu peluang lebih baik bagi Barcelona pada laga ini?
Perubahan ini bisa dilakukan pada saat contoh mereka tertinggal.
Atau mereka sangat mendominasi, hanya serangan di sayap kanan agak tidak kelihatan.
Itu bisa dilakukan tactical change ya.
Cuman saya rasa kita tidak bisa terlalu berandai-andai.
Lebih baik melihat pertandingan.
Berjalannya pertandingan seperti apa, baru seorang pelatih akan mengambil keputusan yang terbaik untuk meraih hasil yang terbaik.
Kalau saya melihat juga memang seperti Coach Justin, Sergi Roberto akan lebih aman untuk membantu pertahanan.
Karena apa? Kita tahu eksploitasi lini kiri Real Madrid akan ada Ronaldo dan juga Marcelo.
Tentu dibutuhkan pemain yang akan lebih disiplin dibandingkan untuk bermain yang lebih melakukan penetrasi ke depan.
Baik, kita sudah lihat tadi bagaimana pemaparan formasi dan juga mungkin head to head dari sejumlah pemain.
Tapi saya punya pertanyaan, 5 pertanyaan rahasia.
Untuk keduanya gini ya. Tapi ini harus dijawab dengan cepat, nggak boleh berpikir.
Pertanyaan pertama ialah untuk kedua-duanya.
Tim mana yang akan mencetak gol pertama?
Oke, selanjutnya ialah.
Siapa yang akan lebih banyak ball possession-nya?
Selanjutnya, tim mana yang memiliki kartu merah?
Masih ada Ramos soalnya.
Ini yang saya khawatirkan Sergio Ramos.
Mereka selalu bermain kasar pada saat ketinggalan dari sisi strategi.
Itu udah sejarah itu.
Sejarah berarti diakui ya?
Makanya Sergio Ramos ini tergantung.
Jika dia bisa tenang, mungkin Madrid bisa.
Berarti dia nggak boleh darah tinggi pada pertandingan kali ini ya.
Tiga, sekarang keempat.
Sekarang keempat ya.
Untuk Barcelona satu.
Saya harus Enggak, jadi sebagian besar dia setuju bahwa malam ini Barcelona lebih unggul. Oh, sebagian besar dia setuju.
Walaupun main di kandang Madrid.
Tapi Madrid yang menang, coach.
Berarti dia yang menang.
Tapi yang akan juara La Liga?
Tapi jangan sampai El Clasico-nya kalah.
Baik, kita akan melihat hasilnya di plasma.
Tadi tes kecocokan di antara kedua pengamat ini.
Jadi ini munculnya akan mendadak gitu ya.
Tapi berarti Kang Jalu sebenarnya lebih setuju bahwa laga ini akan dimenangkan oleh Barcelona ya?
Kalau saya sih.
Bukan tadi Madrid ya katanya.
Sebagai apa namanya yang lebih pro ke Madrid.
Harusnya Madrid bisa memenangi laga.
Ya, itu kita lihat tuh.
Jadi first goalnya Madrid konsisten.
Ini tricky jadinya.
Saya jadi ketahuan aslinya.
Banyak sekali pemain Madrid yang pada saat mereka frustrasi.
Tertinggal tidak hanya dari skor.
tapi juga dari permainan
Ronaldo yang terakhir kartu merah pada El Clasico terakhir.
Tidak bisa mengontrol emosinya.
Itu lebih kelihatan pada saat zamannya Mourinho.
Tapi sekarang Zidane lebih bisa mengontrol pemainnya.
Coach Justin dan Kang Jalu.
Mungkin salaman dulu kali ya.
Supaya nggak selek.
sampai enggak nih
Nggak usah salaman lah. Wah.
Nggak salaman ya. Udah.
Udah akur ya?
Tadi ada beberapa hal yang cocok.
Di luar ribut lagi.
Dan juga mungkin bagi Anda yang ingin mengetahui seperti apa skornya.
Tentu saja kita harus menunggu pertandingan malam ini.
Karena waktu juga sangat disesuaikan dengan masyarakat Indonesia dan Asia. Dan